Gue tahu itu bukan luka bekas jatuh.
Kayak bekas ditampar sama orang.
Apa ada yang ngasarin lo tapi lo gak mau cerita sama gue?
Lu gak bisa ngindar dari gue kayak gini, Din.
Ada hal yang gak bisa kita paksain.
Jadi gimana, usus goreng?
Terima challenge dari gue.
Ini kenapa ada saus sambal sama
Ya itu bagian dari challenge-nya gimana, lo berani apa enggak?
Gue terima tantangannya.
Kita suit. Batu, gunting, kertas.
Harus ngambil salah satu dari ini.
Ronde pertama kita mulai sekarang.
Siap, usus goreng.
Berwarna biru, sebiru hatiku, menanti kabar yang aku tunggu.
Peluk dan cium hangatnya untukku.
Gue yang tuangin semuanya.
Bumi yang ku cinta menjanjikan aku.
Terbang ke
selalu ada kesan

Oh. Selalu ada kesan.
Yang gak bisa dilupain setiap gue lagi sama lo.
Rasanya.
Perasaan gue semakin sakit.
Kalau inget kita harus pisah.
kalau inget kita harus pisah
ya ampun put
Ya ampun, Put.
Itu tuh bahaya banget buat.
Lo.
Oke, sekarang lo cerita sama gue ya.
Yaudah, lo masuk mobil gue dulu ya.
Setelah lo tenang.
Lo baru cerita ke gue.
Alex sebegitu ngototnya.
Minta aku kerja sama sama dia?
Sampai-sampai dia nungguin aku di sini.
Lama-lama aku ngerasa risih.
Kalau diawasin terus kayak gini.
Mendingan sekarang kamu balik aja ke kantor kamu dulu.
Draft kontrak kerjasama kita.
Masih aku siapin dulu.
Tadi aku udah suruh staf ahli aku.
Nanti aku anterin aja ke kantor kamu.
Aku akan balik ke kantor aku.
Kayaknya aku pengen mampir ke kampus Bunga Bangsa dulu deh.
Kamu mau ngapain ke kampus?
Temuin Rizky aja di sana.
Kamu mau ketemu Rizky?
Ya, aku pengen ngobrol-ngobrol aja sama dia.
Aku pengen cerita soal masa.
Lalu ibunya.
Soal masa lalu kamu.
Lex, kamu jangan macem-macem ya.
Kamu datengin Rizky.
Aku batalin kontrak kerja kita.
Kamu selesaiin draft kontrak itu sekarang.
Kita beresin hari ini.
Dan aku gak jadi temuin Rizky.
Emangnya kamu pikir aku nggak tahu?
Kamu emang sengaja ngulur-ngulur waktu, kan?
Mau ngelama-lamain kontrak kerja sama perusahaan kamu sama aku.
Itu kan tujuan kamu.
kamu selesain draft kontrak itu sekarang
kamu selesain draft kontrak itu sekarang
Din.
Lama ya nunggunya?
Kenapa sih pakai lari begitu?
Gue cuma pengen buru-buru aja ketemu sama lo.
Ya gimana, daripada gue jadi obat nyamuk.
Ngeliatin Atta sama Citra pacaran.
Itu juga mending kalau pacaran.
Mereka tuh sekarang lagi sering banget ribut.
Nah, itu tuh yang paling gue males.
Nengahin orang berantem.
Ya lagian juga ngapain lu tengahin, Ji?
Biarin aja, mereka kan udah dewasa.
Biar mereka tuh menyelesaikan masalah sendiri.
Atau emang kebiasaan kalian ya?
Ikut campur masalah satu sama lain.
Ya nggak gitu, Din.
Gua, Pangeran sama Atta itu udah bersahabat dari kecil.
Udah bersahabat lama.
Jadi susah maupun seneng ya kita harus sama-sama dong.
Kayak pernah susah aja lo semua.
Oh, lu masih bete gara-gara semalam.
Kalau
Emang masih ada yang ngeganjel.
Lo omongin lah sekarang.
Jangan dipendem, nanti malah jadi berlarut-larut.
Gue gak apa-apa, tenang aja.
Gue tahu itu bukan luka bekas jatuh.
Kayak bekas ditampar sama orang.
Apa ada yang ngasarin lo tapi lo gak mau cerita sama gue?
Lu cerita sama gue, siapa yang ngelakuin ini semuanya ke lu?
Gue samperin dia, gue kasih pelajaran.
Ngasih pelajaran ke bokap gue di penjara.
Jadi ini semua perbuatan bokap lo?
Gue jengukin dia.
Gue bawain nasi uduk kesukaannya dia.
Terus tiba-tiba aja dia marah sama gue.
Dia pukul gue.
Dia bilang yang dia butuh tuh kebebasan, bukan nasi uduk.
Dia marah karena gue belum bisa sewa pengacara.
Buat dia, Ji.
Kalau lu butuh pengacara buat bokap lu.
Gue bisa bantu, Din.
Gak perlu, Ji.
Bokap gue di penjara ya karena emang dia salah.
Lagian kenapa gue pakai ngayal buat sewa pengacara buat dia?
Buat sehari-hari aja gue susah.
Jadi biarin aja.
Biarin aja dia nanggung apa yang udah dia perbuat.
Lu gak perlu sungkan.
Gue bakal selalu siap buat ngebantu lo.
Gue janji gue bakal selalu ada, Din. Draft kontrak kerja sama kita.
Kamu simpan kan?
Tapi bukannya PT Mahakarya itu perusahaan bodong?
Yang kita buat untuk menghindari pajak.
Ke mana sih Lydia?
Lama amat dia keluar.
Mana Linda teleponin aku mulu lagi.
Cuman pengen kasih tahu kalau utang udah jatuh tempo semua.
Dan harus segera dibayar lagi.
Pokoknya aku nggak tahu gimana caranya.
Lydia harus bisa bantuin aku untuk beresin utang-utang aku itu.
Kerjasama ini harus bisa terjadi.
Atau kalau enggak,
Lydia aku bawa hancur sekalian.
Gimana? Belum beres juga?
Aku udah suruh staff aku.
Sabar sedikit ya, Lex.
Jangan diem aja dong.
Jujur gue seneng sih, Mel.
Karena gue denger lo bilang.
lama jangan gospodah